Di dalam kita nggak senang lah ada kehidupan demokrasi yang diwarnai dengan upaya-upaya yang seperti itu.
Tabloid Indonesia Barokah itu cara primitif yang sudah harus ditinggalkan dalam kontestasi politik kita.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.